Apa yang kamu lakukan?
Siapa yang mengizinkan kau tidur di sini?
Ini adalah Wisma Kesatria.
Semua anak ayahanda Prabu.
Berhak untuk tidur di sini.
Jika kau tidak mau keluar dengan baik-baik.
Aku terpaksa akan mengusirmu dengan cara yang kasar.
Mantra susuk Amjani.
Mantra apa itu, Syekh Guru?
Itu adalah ilmu iblis.
Yang bisa merubah muka seseorang.
Sesuai dengan keinginan pemilik mantra ini.
Mantra itu sudah musnah.
Tiba-tiba muncul kembali.
Apa yang harus aku lakukan?
Apakah wajahku ini bisa kembali lagi, Syekh Guru?
Penangkal mantra itu.
Ada atau tidak?
Di barat lagi.
Saya akan menghadap Gusti Prabu.
Untuk melaporkan persoalan.
Semoga Gusti Prabu.
Gusti Prabu mengetahui.
Sebaiknya Raden merahasiakan persoalan ini.
Baik, Syekh Guru.
Aku akan merahasiakan.
Apa yang kamu lakukan?
Siapa yang mengizinkan kau tidur di sini?
Rai, ini adalah Wisma Kesatria.
Semua anak ayahanda Prabu berhak untuk tidur di sini.
Jika kau tidak mau keluar dengan baik-baik.
Aku terpaksa akan mengusirmu dengan cara yang kasar.
Hentikan, Rai. Apa yang kamu lakukan?
Rai, kenapa kamu membenciku?
Karena ibundamu adalah pembunuh.
Ibundamu sudah berusaha membunuh ibundaku.
Itu semua tidak benar, Rai.
Ibunda Ratu.
Subang Larang tidak pernah menaruh racun ke dalam minuman ibundamu.
Kamu harus tahu itu.
Semuanya sudah terbukti.
Masih ada yang ingin mengelak.
Itu semua fitnah, Rai.
Tunggulah sampai semua terungkap dan kamu tahu siapa pelaku sebenarnya.
Seret mereka keluar. Tak.
Kau berani mengelakku?
Jangan hukum dia.
Kalau kamu tidak ingin aku di sini.
Baiklah, aku pergi dari sini.
Ayo.
Kita pergi dari sini.
Jadi Raden Walang Sungsang masih hidup.
Apa yang telah Nyai Rompang lakukan?
Kenapa dia tidak menuruti semua perintahku?
Kenapa Nyi Rompang tidak membunuh Raden Walangsungsang?
Kurang ajar, Nyi Rompang!
Apa yang sedang kalian lakukan di sini?
Jangan-jangan kalian sudah memataiku dan mencuri dengarku.
Wah, bahaya ini Amin.
Sarelewo.
Ucing katingang songsong.
Kamu mah tuh pakai mantra joget-joget segala.
zulatu zai maguk
Dasar dua pendekar-pendekar.
Jadi seperti itulah.
Yang sebenarnya terjadi, Rai?
Sebuah fitnah yang sangat keji.
Sedang mengancam Ibunda.
Subang Larang.
Menyembunyikan masalah ini kepadaku.
Aku berhak tahu, Yunda.
Ayahanda Prabu hanya.
Tidak ingin kamu bersedih saja.
Dan Ayahanda Prabu.
Mengembalikan kehormatan Ibunda Ratu.
Subang Larang secepatnya.
Kenapa Bunda harus menerima nasib seperti ini?
Ini benar-benar tidak adil.
Yunda pun berpikir seperti itu.
Walaupun Yunda sempat percaya.
Dengan fitnah keji itu.
Namun saat ini.
Yunda sangat yakin.
Bahwa Ibunda Ratu Subang Larang.
Tidak mungkin melakukan hal sekeji itu, Rai.
Lalu apa yang harus kita lakukan sekarang, Yunda?
Kita tidak bisa.
Melakukan apa-apa, Rai.
Sebelum kita mendapatkan bukti.
Yang meringankan Ibunda.
Ratu Subang Larang.
Kita harus mencarinya.
Dan mengungkap fitnah ini, Yunda.
Kamu benar, Rai.
Saat ini Yunda.
Dan Syekh Guru Nurjati sedang melakukannya.
Hamba memohon kepadamu ya Allah.
Lindungilah Bunda ya Allah.
Jauhkanlah Bunda dari fitnah ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun ala mursalin.
Sekarang sebaiknya Yunda istirahat.
Baiklah kalau begitu, Rai.
Jaga dirimu baik-baik ya.
Ang.
Ada apa memanggilku?
Aku menyuruhmu untuk membunuh Raden Walang Sungsang.
Tapi kenapa kamu tidak melakukannya?
Dia sekarang berada di tanah Pajajaran, Nyai.
Dan sebentar lagi.
Rai Prabu Siliwangi akan mengetahui.
Kalau anak sulungnya masih hidup, Nyai.
Ini harus dicegah.
Siapa orang itu yang sudah mengenali dia Walang Sungsang?
Kita berbagi tugas.
Aku mengurus Walang Sungsang.
Dan kau mengurus Syekh Nurjati.
Habisi dia malam ini juga.
Jangan sampai dia bicara sama Siliwangi.
Tapi bagaimana caranya, Nyai?
Ilmu kanuragan Syekh Nurjati.
Sangat sakti mandraguna dan mumpuni, Nyai.
Amuk Marugul. Pakai otak.
Akan aku lakukan.
Lakukan malam ini juga.